Benar-benar mengecewakan. Mentang-mentang itu motor inventaris. Mentang-mentang bukan motor.
Kalian seenaknya. Karena kalian tahu kalau motor itu rusak, motor itu hilang, kalian.
Tidak rugi karena bukan motor kalian. Ya nggak begitu, Pak. Apa aja yang bukan begitu? Kalau kalian sayang.
Sama motor itu. Kalau kalian menganggap itu motor kalian, tidak mungkin kalian tinggal. Makasih ya, Bu. Kalau memang Tatang yang ngambil.
Motor itu, tapi dibawanya ke.
Saya juga nggak tahu tuh. Tapi saya lihat si Tatang bawa motornya si Kamtip.
Pasti nggak ada yang tahu, Kum. Ya kalau motornya yang bawa Tatang, ya kita harus tanyanya sama Tatang.
Bisa jadi dijual. Nggak mungkin, Dang. Tadi aja ngerebut motornya si Aceng susahnya minta ampun. Nggak.
Mungkin dia memberikan motor kepada orang lain itu dengan ikhlas. Nih, motor saya jual. Kita kan tahu.
Sendiri tentang orang stres. Mungkin dia pura-pura stres. Habis dijual motor itu, dia beli motor buat diri.
Sendiri. Aduh ampun pedut, ya nggak mungkin atuh. Tatang tuh orang stres, nggak mungkin dia mikir begitu. Nah.
Mungkin karena dia keseringan stres. Lama-lama dia jadi kebal. Pas dia kebal, stres, dia malah bisa.
Mikir. Nih, kamu berdua aja ngobrol sama Idoy. Doi, ajak ngobrol, Doi. Yuk, Kang Dadang, kita ngobrol berdua yuk. Kita ngobrolin apa, Kang Dadang? Saya tuh masih
Diumpetin di mana motornya Kamtip sama motornya Sobri.
Gini, motornya Kamtib, oke, Tatang yang bawa. Karena Dadang ngeliat. Nah, tapi kalau misalnya motornya
Sobri, kita kan belum tahu. Sekarang yang di pikiran kita adalah Tatang hanya membawa satu motor, yaitu.
Motornya Kamtib. Karena untuk ngumpetin satu motor bisa aja diselipin di ladangnya Kusoy. Ladang Kusoy.
Saya setuju sama kamu, Ceng. Betul tuh. Saya juga setuju sama kamu, Ceng.
Emang kamu ngerti apa yang diomongin? Enggak, Kang Dadang. Tapi kalau Akum setuju, saya juga setuju, Kang Dadang.
Jadi begini kronologisnya. Si Tatang ngambil motornya Kamtib, dia bawalah ke ladangnya Kusoy untuk diumpetin di sana. Dia selipin di semak-semak.
dia selipin di semak semak
Nyangkut, nggak bisa dikeluarin lagi. Akhirnya ditinggal sama dia di situ. Ya udah, habis itu dia cari motor yang lain. Ketemu motornya Sobri. Motor Sobri dia bawa lagi ke ladang kusoy, dia selipin lagi di semak-semak, nyangkut lagi. Ditinggal lagi sama si Tatang. Mungkin sekarang si Tatang sedang mencari motor lain. Bagaimana analisa saya? Lumayan, tapi salah.
yang pertama masuk akal
Yang pertama masuk akal.
Tuh.
Tapi yang kedua tidak masuk akal.
Dia udah bawa motornya si Aming ke dalam ladang kusoy nyangkut. Ngapain dia bawa motornya Sobri? Kan nyangkut lagi atuh. Tuh.
Iya, saya tahu jawabannya, Kang Dadang.
Motornya Sobri dibawa ke semak sama Tatang.
Untuk ngederek motornya Kamtip.
Motornya Aming aja nyangkut, dia nggak bisa ngeluarin.
Nah, sekarang bagaimana caranya Tatang bisa kuat ngambil dua motor sekaligus?
Kalau misalnya ditarik, nanti motor yang paling belakang ini motornya Aming, kalau diderek, siapa yang megangin?
Ya makanya kita tanya sama Tatang, Ceng.
Supaya kita tahu bagaimana caranya dia bisa ngederek dua motor sekali.
Doi, motornya belum ada yang bisa keluar.
Ya makanya kita tanya ke sana Kang Dadang.
Ya, kita lihat bagaimana caranya itu Tatang bisa ngeluarin dua motor dari semak.
Belum tentu motornya masuk ke semak.
Belum tentu motornya ada di semak.
Kalau nggak ada di semak gimana?
Ya kalau nggak ada di semak ya jangan dikeluarin atuh, Ceng.
Dia ngetahuin omongan kamu tuh, Ceng.
Saya bingung ya, kenapa ikut perdebatan ini ya?
Kronologis itu apaan ya, Kum?
Kronologis itu urutan kejadiannya.
Gerakan-gerakan bubar jalan.
Karena kalian tahu.
Kalau motor itu rusak.
Kalian tidak rugi.
Karena bukan motor kalian.
Ya nggak begitu, Pak.
Apa aja yang bukan begitu?
Kalau kalian menganggap itu motor kalian.
Tidak mungkin kalian tinggal parkir.
Tanpa dikunci stang.
Sobri parkirnya di depan rumah kok, Pak.
Dulu juga di sini.
Sobri nggak pernah kunci stang.
Kecuali kalau di luar tuh.
Baru Sobri kunci stang.
Kamu selalu punya jawaban untuk membantah.
Karena kamu tidak mau disalahkan.
Untuk membuat kalian bisa berubah.
Hanya satu kuncinya.
Akui dulu kalau kalian salah.
Sekarang motor itu dibawa Tatang.
Tatang yang mengambil motor itu.
Nah, sekarang motor itu disimpan di jalanan.
Diambil, dibawa kabur.
Kalian enak ruginya cuma tidak pakai motor.
Besok-besok kalau ke mana-mana bisa jalan kaki.
Tapi saya ketua RW Ciraos.
Akan malu seumur hidup sama Pak Kades.
Karena tidak bisa memegang amanah.
Terus saya mesti ganti.
Tapi saya tidak mau rugi.
Gak usah takut, Kang.
Ini permainan konspirasi global.
Untuk memecah kita dan Pak Ustadz.
Nggak ngajakin aku buat pulang kok.

Mentang-mentang itu motor inventaris.
Mentang-mentang bukan motor kalian.
Karena kalian tahu.
Kalau motor itu rusak.
Kalian tidak rugi.
Karena bukan motor kalian.
Ya nggak begitu, Pak.
Apa aja yang bukan begitu?
Kalau kalian menganggap itu motor kalian.
Tidak mungkin kalian tinggal parkir.
Tanpa dikunci stang.
Sobri parkirnya di depan rumah kok, Pak.
Dulu juga di sini.
Sobri nggak pernah kunci stang.
Kecuali kalau di luar.
Tuh, baru Sobri kunci stang.
Kamu selalu punya jawaban untuk membantah.
Karena kamu tidak mau disalahkan.
Untuk membuat kalian bisa berubah.
Hanya satu kuncinya.
Akui dulu kalau kalian salah.
Sekarang motor itu dibawa.